Untuk menghindari debu. Benar, Bu. Oh gitu ya. Iya, Bu. Oke. Ini saklarnya.
Yaudah oke, kita balik aja yuk.
Sekali lagi ya.
Ini saya mau ngembalin garpunya.
Ini nih garpunya.
Kamu mau ngelukain saya, kan?
Saya bukan mau celakain ibu.
Ada apa ini?
Perempuan ini mau menyerang saya.
Dia mau ngelukain saya dengan garpu itu.
Dapat dari mana garpu itu?
Itu bukan punya saya garpunya.
Ini punya ibunya.
Dia tadi ngejar ngejar saya.
Dia mau ngelukain saya dengan garpu ini.
Siapa ya?
Itu mobil si tukang vakum.
Tapi si Yanto ngapa cepet amat ya tumben?
Lah, lah, lah.
Ini ngapa bukan si Yanto?
Pak Yantonya sedang sakit.
Makanya kami berdua yang ditugaskan.
Kami timnya Pak Yanto kok, Pak.
iya betul pak

dia juga punya tim
Iya, Pak Yanto.
Sekarang punya tim.
Dari dulu kalau datang sendiri aja.
Mobilnya sih bener.
Bunyi tuh.
Maaf Pak Uya.
Makanya saya kirim tim buat bersih-bersih.
Bener berarti mereka ini timnya Pak Yanto.
Yaudah dah kalau begitu silahkan masuk.
Mobil biar di luar aja.
Ya, benar, Pak.
Orangnya aja masuk.
Sekalian tadi.
Terus.
tidak ada yang bisa dihentikan

Aku
tidak ada yang bisa dihentikan
Yuk.
Terus.
Karena.
Kanan. Up.
Оп.
tidak ada yang bisa dihentikan

tidak ada yang bisa dihentikan

Iya.
Iya. Makasih, Pak.
Gue mau nemenin ke dalam.
Ya. Permisi, Bu.
Ini petugas vakum yang buat bersih-bersih sofa udah datang.
Emang bukan Pak Yanto yang datang?
Tadi dia SMS Uya.
Sepertinya orang-orang ini meyakinkan.
Mereka terlihat baik.
Yaudah kalau gitu.
Kamu boleh kembali ke depan.
Uya permisi dulu.
Jadi yang mana yang mau dibersihin, Bu?
Jadi nanti semua sofa yang ada di rumah ini.
Sama semua tempat tidur dan sofa yang ada di kamar kamar ya.
Ya, siap, Bu.
Kalian baru ya?
Kami baru seminggu ikut Pak Yanto.
Kami dari kampung, Bu.
Terus memang SOP-nya sekarang pakai masker.
Kok kalian pakai masker?
Biasanya Pak Yanto nggak pakai.
Peraturan yang sekarang emang harus pakai, Bu.
Soalnya untuk menghindari debu.
Oh gitu ya.
Ini saklarnya di mana ya, Bu?
Ada di situ.
Nanti yang bersih ya, Mas, ya.
Ih, ini kenapa saya ditarik-tarik?
Saya salah apa coba?
Saya cuma mau ngembalin garpunya doang.
Aduh, gawat Jess.
Itu Elsa kayaknya dipitnah deh.
Iya, padahal kan garpunya emang jatuh di sana.
Eh, kita harus bantuin Elsa nih.
soalnya nenek tuh paham banget gimana rasa dia
Neneng tuh dulu pernah difitnah.
Masa katanya Neneng dibilang ngerebut presiden Kutub Utara?
Padahal kan Neneng sering ke sana karena pengen jinakin beruang kutub.
Bukan pengen rebut presidennya.
Kita harus cari cara nih.
oh siapa ya
nenek aku mau nunggu
Mikir.
Jadi benar ini garpu milik Ibu?
Iya benar, Dok.
Tapi garpu itu ada di rantang saya, Dok.
Pasti perempuan ini dengan sengaja ngambil garpu itu buat nyerang saya.
Ini apaan sih?
Ibu jangan negatif thinking kayak gitu dong, Bu.
Saya itu cuma mau ngembalin garpu ibu yang jatuh.
Itu doang, gak ada niat buat nyerang.
Mbak, Mbak, Mbak yang tenang ya, Mbak.
Enggak, dia nuduh saya terus, Dok.
Mbak berkata jujur kan?
Saya itu cuma mau ngembaliin garpu yang jatuh punya ibu ini.
Mau mengembalikan garpu kok kayak gitu.
Kayak orang mau nyerang.
Nakutin banget tau gak?
Nakut-nakutin kayak gimana sih, hah?
Tapi dari tatapan mata kamu itu ngeliat saya tuh serem banget.
Terus ngejar-ngejar saya sambil teriak-teriak ngacungin garpu.
Kayak orang mau nyerang, mau nusuk.
Dok, saya bener-bener gak ada niatan buat nyerang ibu ini ya, dok.
Saya cuma mau ngembalin garpunya doang.
Ibu, sepertinya Ibu salah paham deh.
Mbak Elsa berniat baik.
Dan dia nggak mungkin lakuin ini ke ibu.
Dokter tadi panggil dengan nama Elsa dengan perempuan ini.
Pantes aja dia mau nyerang saya, Dok.
Dia kan napi yang sudah bunuh orang.
Pasti ketika dia ngeliat garpu itu, naluri pembunuhnya muncul.
Saya tahu semua tentang kamu.
Beritanya sudah menyebar ke mana-mana.
Kalau ada napi pembunuh yang dirawat di sini.
Sudah, Bu, cukup ya, Bu, ya.
Sumpah saya nggak ada niatan buat nyerang ibu ini.
Ibu percaya sama saya ya.
Kasian ya Elsa, Neng.
Jess, nih kayaknya kita harus turun tangan deh Jess belain Elsa.
Soalnya kalau sampai Elsa kenapa-napa ntar dia nggak bisa nonton konsernya Neneng.
Yuk kita ke sana aja yuk.
Eh, kalian mau pada ke mana? Kalian gak boleh masuk ya.
Kita itu mau belain Elsa, Sus. Soalnya dia tuh, tuh, tuh.
Dengar nggak? Nangis-nangis di dalam, dia itu lagi dipitnah, Sus, kasian.
Iya, tapi kan sekarang permasalahannya sedang dicek dulu sama dokter Lisa.
Kalian tunggu di sini aja ya.
lihatmike itu udah susah sekali
saya merasa mensalah kalau kemerusan itu berakhir
soalnya kita masih gelap aja juga nggak
umur saya bos masalah apa
ibu sampai beet what
itu masalah si mamamih